Kebakaran di kilang minyak Pertamina Cilacap, Jawa Tengah akibat sambaran petir diragukan banyak pihak.
Sejumlah kalangan meminta PT Pertamina dan Kementerian BUMN segera mengaudit sistem pengamanan di kilang-kilang minyak milik Pertamina.
Dalam setahun sudah terjadi 3 kali kebakaran di tangki kilang minyak Pertamina.
Apakah ada unsur sabotase yang menguntungkan segelintir oknum?
Lalu siapa yang harus bertanggung jawab atas peristiwa kebakaran beruntun ini?
Untuk membahasnya lebih dalam, kita sudah terhubung melalui sambungan Zoom dengan anggota Komisi 7 DPR RI, Adian Napitupulu.
Selamat sore, Bang Adian.
Dan ada staf khusus Menteri BUMN Arya Sinulinga. Selamat sore, Bang Arya.
Oke, saya mau langsung ke Bang Adian di DPR.
Bang Adian, kebakaran kembali terjadi pada kilang Pertamina di Cilacap akibat sambaran petir.
Anda percaya penyebabnya hanya faktor alam atau ada faktor lain yang Anda curigai, Bang Adian?
Ini bukan persoalan.
Percaya tidak percaya kalau menurut saya.
Tapi pertama bahwa ini kejadian yang sudah 3 kali dalam satu tahun.
Kalau kita runut lebih jauh lagi sudah berkali-kali.
Itu yang pertama.
Terus yang kedua kita lihat bahwa BBM ini kebutuhan yang paling penting buat rakyat Indonesia di banyak sektor.
Transportasi, pertanian, sampai pertahanan keamanan.
Kalau kita bicara mobilisasi tentara, dia tidak mungkin bisa berjalan kalau BBM-nya tidak ada di mobil-mobil mereka.
Saya kira seperti itu.
Ekonomi juga bisa macet kalau kemudian BBM kita terganggu.
Nah, kalau kita lihat bahwa pentingnya seperti inilah BBM kita, itu membuat kemudian kilang ini menjadi objek vital negara.
Kalau kemudian terjadi kebakaran berkali-kali di berbagai objek vital negara, menurut saya harus kita pertanyakan.
Apalagi kalau saya dengar dari pernyataan salah seorang pakar petir dari ITB dikatakan bahwa dengan ketebalan plat 4,85 mm sulit bagi petir untuk mampu ngebolongin itu.
Lalu apa sebabnya?
Nah, ini harus diinvestigasi.
Kadang-kadang lucu kita ya, beberapa belas menit, beberapa jam langsung disimpulkan petir.
Ada nggak kemungkinan lain?
Human error misalnya.
Kan mungkin saja.
Kan ada 5 level pengamanan di situ.
Tingkat 1, tingkat 2, tingkat 3, sampai ada ruang pemantauan tersendiri.
Artinya bahwa pengamanan ini level tinggi. Oke.
Saya mau tanya ke Bang Arya dari Kementerian BUMN.
Bang Arya, kalau tadi dari
DPR menilai bahwa ini lucu kalau misalnya disebut itu karena sambaran petir.
Karena platnya itu sangat tebal sekali di tangki-tangki kilang minyak Pertamina.
Dan ini kan memang sudah beruntun ya.
Artinya sistem keamanannya itu dipertanyakan.
Nah, dari Kementerian BUMN, Bang Arya, apakah juga menaruh kecurigaan ada faktor lain yang memicu kebakaran di kilang-kilang Pertamina ini?
Kita kan kemarin sudah dijelaskan ya.
Di kebakaran sebelumnya pun dijelaskan bahwa itu adalah penyebabnya sudah ada gitu ya.
Kalau misalnya yang kemarin itu juga ada.
Misalnya tersangka dan sebagainya, mungkin kita bisa mencurigai lebih jauh lagi.
Karena memang hasil dari kan.
Dulu yang sebelumnya kan di laporan polisi juga kan.
Polisi juga udah investigasi.
Tapi yang pasti kami dari kementerian jelas ya, sama dengan DPR.
Kita minta ini sama Pertamina untuk melakukan evaluasi terhadap khususnya Cilacap.
Karena Cilacap ini kan udah beberapa kali ya dan kejadiannya mirip gitu.
Walaupun kami dapat informasi, mereka sudah melakukan improvisasi.
Improvement-improvement di sana dan saat ini lagi improvement terkena gitu.
Tapi tetap saja kita minta Pertamina untuk evaluasi total khususnya untuk di Cilacap. Gitu.
Kita minta Pertamina untuk evaluasi total begitu ya.
Karena betul sekali tadi apa yang disampaikan oleh Bang Arya.
Bulan Juni kemarin pada saat kilang yang di Cilacap terbakar juga alasannya sama.
Ataupun penyebabnya sama.
Dalam setahun ini Bang Adian, tadi Anda sudah mengatakan juga bahwa terjadi 3 kali kebakaran di tangki kilang-kilang Pertamina.
Anda menilai ada unsur sabotase di sini?
Kalau kemudian terjadi kebakaran dengan sebab yang sama berkali-kali.
Pilihannya cuma dua menurut saya.
Pertama, kita tidak belajar dari kesalahan.
Kita lebih bodoh dari keledai.
Kedua, memang kita tidak menguasai teknologi perkilangan.
Termasuk bagaimana mengamankan kilang dari masalah-masalah yang timbul karena alam.
Kalau begitu, ada tidak kemungkinan lain?
Kan ada sekian level pengamanan di sana itu.
Tingkatan pengamanannya tidak sederhana.
Bisa dikatakan bahwa ada tingkatan pengamanan yang sangat ketat, tinggi, masuk diperiksa, semua diperiksa.
Berkali-kali persoalannya adalah petir, petir, petir, petir.
Kalau perlu kita lihat, misalnya kita coba.
Kemampuan petir menembus logam baja itu di ketebalan berapa?
Mungkin ada petir saat itu.
Tapi apakah petir itu menjadi penyebab?
Nah, ini yang menurut saya harus diperiksa.
Jangan dong kita menutup peluang lain.
Kita tahu bahwa BBM ini punya nilai strategis yang luar biasa.
Besarnya buat bangsa kita.
Ada mafia minyak yang juga berpotensi untuk bermain.

Kita akan bahas itu nanti, Bang Adian.
Pertamina menghitung kerugiannya sederhana kan.
Satu tangki 31 ribu kiloliter BBM Pertalite.
Berarti angkanya sekian.
Kenapa tidak dihitung kerugian tangkinya, kerugian ketertundaan yang terjadi, pembuatan baru dan sebagainya.
Dalam kalkulasi kita dari tiga ledakan, tiga kebakaran tangki dalam satu tahun hampir 3 triliun loh.
Pola pertanggungjawaban manajerial biasanya dalam pengamanan tingkat tinggi seperti kilang ini itu dua level di atas.
Berarti manajer dan direktur kilang itu yang paling bertanggung jawab.
Kita akan bahas ke situ nanti.
Saya mau tanya ke Bang Arya dulu.
Bang Arya, Kementerian BUMN melihat sistem pengamanan di kilang-kilang minyaknya Pertamina ini sudah memenuhi standar internasional atau memang belum, Bang Arya?
Kita harus tahu berapa kilang-kilangnya Pertamina.
Ini kan ada yang tua, ada yang masih modern, ada yang maju gitu ya.
Untuk yang di Cilacap dulu nih Bang.
Artinya memang mereka kalau kayak di Balikpapan itu memang udah modern gitu ya.
Yang di Cilacap ini kan udah lama.
Udah lama banget, udah tua ya.
Tapi sebenarnya mereka udah improve.
Biar tahu dulu itu kalau di Cilacap itu kalau kebakaran malah pakai pemadam air gitu.
Sekarang udah pakai foam.
Artinya ada kenaikannya, udah ada improvement gitu.
Sekarang ini bukan soal antisipasi terhadap kebakarannya.
Kayak kemarin mereka memang berhasil lah ya.
Dengan cepat mengantisipasi dan bisa hanya berapa jam sudah bisa.
Tapi yang kita kejar kan nggak hanya itu.
Kata Bang Adian tadi bahwa ini kenapa bisa kena petir terus, nanti kan setiap petir kita ketakutan kan.
Bahaya kalau gitu.
Jangan sampai gitu.
Makanya kita minta evaluasi total terhadap kawan-kawan di bagaimana.
Teknisnya bagaimana gitu ya.
Dan secara manajemennya bagaimana di Cilacap gitu.
Bang Adian, bicara soal manajemen tadi Anda sudah sebut bahwa yang bertanggung jawab harusnya dari manajer dan juga direktur kilang.
Apakah memang hanya cukup di mereka saja atau memang ada yang lain, Bang?
Paling tidak kan batasnya di situ.
Kalau kemudian peristiwanya terkait dengan operasional.
Dia harus naik level lebih tinggi lagi.
Tapi karena terkait dengan kilang.
Jadi paling tidak direktur kilangnya bertanggung jawab.
Manajer kilang yang di site sana juga harus bertanggung jawab.
Orang kemudian tiba-tiba tenang-tenang saja seperti ini sementara rakyat panik, negara panik, lalu dia tidak dapat sanksi apa pun.
Itu penting menurut saya.
Paling tidak begini.
Yang bertanggung jawab secara langsung di lokasi itu siapa?
Oke, yang mengontrol manajer-manajer, para manajer keuangan siapa?
Mana apa? Sudah diperiksa belum?
Sudah diinvestigasi belum?
Kemudian apa sudah diperiksa belum kemudian siapa saja yang datang keluar pergi saat itu, berapa orang, siapa yang bertanggung jawab, piketnya, lalu apa yang kemudian mengontrol dari control roomnya siapa segala macam.
Kita kan belum mendapatkan penjelasan yang sangat detail.
Tiba-tiba beberapa jam setelah terjadi ledakan dan kebakaran dibilang petir.
Bang Arya, kalau menurut Bang Adian harus dicari yang bertanggung jawab begitu ya, salah satunya adalah direktur kilang.
Apakah dengan ini Kementerian BUMN akan mengevaluasi ulang manajemen kinerja direksi, terutama direktur kilang Pertamina ini?
Mengingat ya kebakarannya terjadi berulang kali, Bang.
Ya, makanya kan kita minta kepada holding Pertamina untuk mengevaluasi total yang di kilang di Cilacap.
Jadi kita sudah minta ini kepada mereka supaya dievaluasi di mana gitu.
Sampai ada terjadi perulangan seperti ini, di mana masalahnya gitu, harus jelas, harus clear. Apakah
Apakah memang tidak ada improvement sama sekali misalnya?
Kalau ada improvement udah sampai sejauh mana.
Jangan nanti nunggu lagi bulan depan lagi ada lagi, jangan sampai seperti itu terjadi.
Makanya kita minta evaluasinya total terhadap Cilacap gitu.
Artinya ini akan menjadi momentum untuk mereformasi ulang begitu ya.
Sistem pengamanan, kemudian manajemen di Pertamina Holding.
Kita kan saya bilang kan ini kan fokusnya kita di Cilacapnya gitu.
Kita ingin tahu Cilacapnya dulu nih.
Kan gitu, jangan diperlebar sampai.
Kilangnya Pertamina ini kan tidak hanya di Cilacap.
Jadi fokus dulu yang di situ ya.
Ini kan tangki ya.
Ini tangkinya gitu.
Tangkinya yang ini ya kita fokus di Cilacapnya gitu.
Karena kan di sana ada bertanggung jawab.
Terhadap itu gitu.
Salah satu pengamat ekonomi dan pertambangan.
Dari UGM Fahmi Radi.
Memandang kebakaran beruntun tangki Pertamina ini.
Dilakukan sengaja untuk meningkatkan kuota impor minyak.
Anda melihat indikasi itu juga?
Tadi sebelumnya memang Anda sempat menyebut.
Bahwa ada keuntungan yang mungkin didapatkan dari mafia migas begitu.
Banyak hal ya.
Kalau misalnya kita lihat apa unsur alam.
Di tempat lain di negara Jepang yang rawan gempa.
Kilang minyaknya aman-aman saja.
Tangkinya aman-aman saja.
Mereka punya cara.
Lalu kenapa sih kita tidak selalu tidak berani membuka kemungkinan lain?
Dalam kepala kita.
Human error mungkin nggak?
Sabotase mungkin nggak?
Kenapa? Beruntun kok.
Beruntun terjadi sekian kali.
Kerugian sangat besar.
Lalu kalau dia terjadi sabotase,
Bisa persoalan politik yang lain.
Apakah mau mematangkan situasi menuju tahapan awal pemilu?
Kita butuh investigasi yang menyeluruh.
Agar tidak berspekulasi.
Kalau baru 3 jam terjadi ledakan,
Mungkin aparatur belum sampai sana.
Tiba-tiba sudah keluar berita pernyataan petir.
Baru 5 jam sudah petir.
Yang diselidiki apa besinya saja masih panas.
Gitu loh. Artinya
Jangan terlalu cepat seperti itu.
Kenapa investigasi menyeluruh menjadi penting?
Agar kita tidak terlalu banyak spekulasi.
Jelaskan.
Apa yang dilakukan manajer kilang saat itu?
Dari pagi sampai malam.
Jam sekian dia di mana.
Jam sekian di mana.
Saat terjadi ledakan dia sedang di mana.
Yang bertanggung.
Jawab untuk di control roomnya siapa?
Ini kan pengamanan objek vital negara.
Bukan pengamanan mal biasa, warung, toko.
Insiden kebakaran itu akan memperbesar biaya impor bahan bakar minyak nasional.
Karena data BPS impor minyak Indonesia tercatat sebanyak 10,57 juta barel sepanjang Januari hingga Juli 2022.
Jumlah itu meningkat, Bang Arya.
Dibandingkan periode yang sama tahun lalu.

Dengan insiden kebakaran ini, keran impor minyak kita akan semakin meningkat, Bang?
Ya nggak begitulah.
Kan kecil itu ya.
Yang kita impor itu kan 10 juta.
Kalau bilang seperti itu.
Jadi kan terlalu jauh juga.
Jadi yang tadi pengamat UGM mengatakan bahwa ini karena mau naikkan impor.
Ini tangki kok.
sementara yang kita impor lima puluh juta kan nggak ngaruh mbak
Prosentasenya terlalu kecil gitu.
Artinya tidak sampai ke sana.
Tapi saya sepakat bahwa ini investigasi harus dilakukan.
Makanya seperti yang kemarin investigasi yang waktu kebakaran yang pertama,
Itu kan kita minta investigasi juga.
Nah, ini kan kita investigasi juga.
Gitu ya.
Jadi kan mereka bilang kenapa petir karena yang mereka lihat CCTV.
Tapi itu nggak boleh berhenti di sana gitu.
Makanya evaluasinya total gitu.
Tapi kalau dibilang bahwa ini untuk supaya naikin impor.
Terlalu jauh gitu.
Terlalu jauh kalau misalnya berpikiran bahwa ini akan meningkatkan keran impor minyak begitu.
Kita akan break sejenak.
Kita akan kembali.
Tetap bersama kami di CNN Indonesia Newsroom.
Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Newsroom.
Dan kita akan lanjutkan perbincangan kita dengan dua orang narasumber.
Ada Adian Napitupulu.
Anggota Komisi 7 DPR RI.
Dan juga Arya Sinulinga.
Pertanyaan terakhir untuk Anda.
Dan nanti saya baru ke Bang Arya.
Apakah kemudian kebakaran tangki di kilang minyak Pertamina Cilacap ini akan semakin memperburuk kinerja keuangan Pertamina tahun 2024?
Atau memang terlalu jauh kalau misalnya pemikirannya ke situ?
Bagaimanapun juga berpengaruh pasti.
Kita kontrak jual beli minyak ini kan tidak per liter.
Dan tidak per hari.
Ini kan jual beli minyak, impor minyak.
Tidak seperti kita datang ke SPBU, bawa duit, bayar.
Persoalan dampaknya sejauh mana dan sebesar apa itu harus dihitung.
Tapi kan kenapa kemudian kita memperkuat kecurigaan, ada faktor lain.
Begini loh, Mbak.
Ini yang terbakar kan Pertalite.
Ketersediaan Pertalite kita ini cuma 10 hari di Indonesia.
Sementara Pertalite dan ketersediaan 10 hari ini.
Kalau dia terganggu sekian persennya saja,
Pasti akan mengganggu.
Proses distribusi lainnya.
Ini pun harus kita perbaiki.
Negara lain ada yang sampai 80 hari.
Vietnam itu 47 hari loh cadangan BBM untuk rakyatnya.
Jadi kalau diganggu saja sekian persen ini pasti terganggu.
Kita tidak mungkin terbakar 31 ribu kiloliter.
Hari ini kita pesan, besok sampai, nggak seperti sederhana itu.
Nah, ini menurut saya tanpa bermaksud menyalahkan siapa-siapa.
Tapi jelas akan ada pihak yang harus ditutup.
Pertanggungjawabannya secara manajerial di sini.
Terus kedua, ayo kita investigasi menyeluruh agar tidak muncul spekulasi.
Tahun depan ini, Januari, Februari, Maret, April, Mei itu sudah tahapan awal pemilu.
Segala mungkin, segala macam isu, fitnah, tuduhan, dan sebagainya bisa muncul.
Bagaimana meredam itu? Investigasi menyeluruh, jelaskan terbuka pada rakyat.
Termasuk yang saya bilang tadi.
Di jam ini manajernya ke mana.
Kepala penjagaannya ke mana.
Kepala kilangnya ke mana.
Dipaparkan pada rakyat.
Harus ada pihak yang bertanggung jawab penuh atas peristiwa kebakaran ini.
Bang Arya, apakah Kementerian BUMN akan mengambil sikap tegas kalau memang nanti hasil penyelidikan
Ataupun penyidikan dari kepolisian menunjukkan bahwa memang ada yang salah dari pengelolaan.
Ataupun manajemen di Pertamina?
Kita sih berharap ini ya.
Kalau memang udah keluar dari polisi sampai sejauh itu ya pasti tegas dong.
Mungkin nggak tegas.
Tapi yang pasti kita sekarang ini, Pertamina kita minta evaluasi total terhadap di Cilacap.
Jadi di samping polisi bekerja, kita minta manajemen Pertamina juga melakukan evaluasi juga terhadap Cilacap.
Artinya kalau misalnya nanti hasil investigasinya menunjukkan bahwa ada yang bertanggung jawab.
Kementerian BUMN tidak segan untuk mencopot begitu ya Bang?
Itu kita harus.
Pertamina untuk mencopot.
Masa enggak? Harus dicopot lah.
Kita tunggu nanti bagaimana hasil penyelidikan dari aparat kepolisian, harus ada investigasi menyeluruh.
Tidak hanya berhenti ke alasan ataupun faktor penyebabnya adalah sambaran petir begitu ya.
Sekali lagi untuk menghindari spekulasi.
Seperti yang tadi disampaikan oleh Bang Adian Napitupulu.
Terima kasih sekali dua orang narasumber yang sudah bergabung pada sore hari ini.
Ada anggota Komisi 7 DPR RI Adian Napitupulu dan staf sus Menteri BUMN Arya Sinulingga.
Terima kasih Bapak-bapak atas waktunya.
Kepada CNN Indonesia Newsroom sore hari ini.
Terima kasih, Bang Adian.